Dan juga ini kita bicara masalah netralitas.
Ini dipilih karena dia adalah sosok yang netral.
Sosok moderator di panggung debat Pilkada DKI Jakarta.
Selalu menjadi pusat perhatian.
Selain harus bisa mengatur alur debat.
Ia juga harus menguasai forum.
Dan menyampaikan pertanyaan secara lugas kepada pasangan calon.
Ditunjuk KPU DKI Jakarta untuk menjadi moderator debat ketiga atau final.
Pasangan Cagup Cawagup Pilkada DKI Jakarta.
Alvito Dinova Gintings dipilih untuk memandu jalannya debat terakhir.
Pasangan calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta pada 10 Februari mendatang.
Pemilihan Alfito menjadi moderator bukan tanpa alasan.
KPU DKI Jakarta menilai sosok Alfito dianggap independen.
Tidak berafiliasi dengan pasangan calon mana pun.
Dan memiliki pengalaman yang mumpuni dalam memandu acara.
Baik yang pertama ya, yang pertama dari Ira Koesno.
Yang kedua Tina Talisa dan Prof. Eko.
Kemudian yang ketiga Alvito.
Itu sudah kemudian sama semua mekanismenya.
Kita nilai mereka betul-betul kami yakin mampu untuk membawakan acara debat.
Kami percaya kalau memang penilaian itu sudah ada.
Karena ini juga usulan TV.
Dan kami juga sudah melihat yang bersangkutan juga pernah melakukan pekerjaan yang sama.
Di beberapa pemilihan ya kami oke lah, kami akan jalankan itu.
Nama Alvito Dinova Gintings tidak asing di dunia presenter televisi tanah air.
Mengantongi pengalaman sebagai presenter di SCTV, kemudian TV One.
Dan saat ini menduduki posisi direktur sekaligus anchor di CNN Indonesia.
Ia telah melakukan wawancara eksklusif dengan sejumlah tokoh penting.
Ini harus diperbarui.
Dalam debat final kali ini, Alfito akan memandu sendiri tanpa partner. Kita ingin membangun kesadaran, kepatuhan terhadap
Seperti saat debat kedua.
Moderator diharapkan mampu memandu ajang debat.
Yang akan menjadi ruang beradu gagasan ketiga pasangan calon.
Sebelum nantinya pemungutan suara tanggal 15 Februari 2019.
Tema debat final Pilkada DKI adalah masalah kependudukan.
Dan peningkatan kualitas hidup masyarakat Jakarta.
Dari tema tersebut, KPU merinci 4 subtema.
Yakni pemberdayaan perempuan.
Dan kebijakan untuk disabilitas.
Debat ketiga masih akan digelar di Hotel Bidakara dengan durasi 120 menit.
Iki Putri, CNN Indonesia.